Pak Solihin, bagaimana kejadian yang Bapak lihat atau dengar pukul 3 tadi?
Ya, kejadiannya posisi saya lagi narik bubu.
Terus saya belum lama tuh ada kurang sekitar 15 menit ada ledakan di depan saya.
Itu kelihatan dari atas ada serpihan api, langsung turun ke bawah air, langsung ada ledakan air dari bawah tuh muncrat ke atas, Bu.
Lokasinya seberapa dekat dengan posisi Pak Solihin saat itu?
Ya, sekitar 15 meter lah. 14.
Itu pukul berapa, Pak? Mungkin dijelaskan lagi.
Pukul berapa, Pak?
Ya, sekitar pukul 2.30 lah.
Oke, 2.30 sore. Pak Solihin bisa ceritakan, Pak, posisi atau arah datangnya api sampai dengan ada ledakan itu dari mana, Pak?
Arah datangnya api yang tadi katanya Pak Solihin lihat itu dari mana?
Iya, api itu dari atas.
Begitu sampai air dia langsung kayak gimana kalau kayak bom jatuh ke bawah air tuh, dia langsung ada ledakan di dalam air.
Ledakannya sebesar apa, Pak?
Mengguncang bubu tempat.
Bubu yang Bapak naiki?
Ya, lumayan lah, Bu.
Soalnya saya juga hampir kena serpihan ledakan itu.
Pak Solihin terluka.
iya dia masih satu
terima kasih pak solihin
Baik, terima kasih atas Pak Solihin dan juga informasi tadi dari Pak Jabar.
Kami masih akan tetap memantau bagaimana perkembangan yang ada di sekitar laut atau perairan Kepulauan Seribu, tempat.